Ini sebenarnya yang sudah sejak lama ingin menghadirkan Pak Adiaksa ke sini.
Alasannya apa kok tidak komitmennya seperti apa seorang Ahok ini?
Saya tadinya termasuk orang yang melihat ini anak muda yang bagus gitu ya.
Untuk apa, ada beberapa hal yang positif lah ya, e-budgeting gitu ya. Kemudian.
Positif berarti dari sisi itu positif.
Itu positif, tapi ketika saya empat mata bicara dengan dia di ruangannya.
Saya sampaikan itu, jadi keluarnya malah saya jadi dibully kan.
Saya kan menyampaikannya bahwa sebenarnya saya menyampaikannya begini.
Indonesia ini kan sangat heterogen.
Kalau di Sulawesi Utara itu kan menurut yang saya sampaikan di Mata Najwa juga.
Tapi terus dipotong-potong kan.
Bahwa kalau orang Jakarta tuh inginnya orang Islam jadi, karena mayoritas beragama Islam.
Inginnya orang Islam menjadi gubernurnya.
Kalau di Sulawesi Utara pasti orang Kristen yang jadi ya kan gitu wakilnya.
Di Bali itu.
Pasti orang Hindu kan gitu kan.
Nah, ada dua, kalau dia tidak mau masuk Islam.
Kan dia bilang kamu kan kalau karena kamu Islam, perbaiki hubungan dengan umat Islam.
Tokoh-tokoh Islam.
Jangan berhadapan terus.
Itu saat Pak Adiaksa bertemu Ahok begitu?
Ya, ngobrol banyak begitu.
Tapi kan keluarnya terus kita kan janji.
Dia juga terus cerita, dia cerita juga banyak.
Tapi keluarnya kan terus kemudian dia cerita.
Pak Adhyaksa tuh sebenarnya udah ngomong sama saya.
Kalau saya masuk Islam, maka saya akan didukung sampai presiden.
Tapi karena saya bukan Islam ya dia tidak.
Nah, ini kan jadinya orang saya dibully habis-habisan.
Seakan-akan saya anti Kristen gitu kan.
Padahal bukan itu.
Saya 5 tahun jadi Menpora.
Tiap Jumat, tetapi juga ada oikumene yang wajib.
Orang Katolik dan Protestan, penanggung jawabnya itu Profesor Dr. James Tangkudung.
Ada saudara saya Victus Murin.
Orang NTT dia sekjen, mantan sekjen GMNI.
Dia pemuda Katolik.
Dia speechwriter saya.
Dan setiap tahun kami potong gaji kami.
Saya kasih naik haji dua orang.
Satu orang ke Lourdes.
Yang Katolik satu orang ke Protestan ke Yerusalem.
Tapi kan akibat dari omongan itu kan seakan-akan saya dibully habis-habisan.
Terus masuk di Mata Najwa kan.
Jadi ini kan proses pembusukan.
Menurut saya ini enggak.
Seorang pemimpin itu komitmen.